Sekitar 200 personel kepolisian dari Polrestabes Surabaya telah mendapatkan pelatihan tracing.
Dan asesmen penanganan COVID-19 oleh pemerintah Kota Surabaya. Sebelumnya, pelatihan tracing
COVID-19 hanya diberikan kepada aparatur kelurahan, kecamatan, dan satgas saja. Pelatihan penelusuran atau
Tracing ini dilakukan selama 2 hari dengan didampingi oleh tim Dinkes Surabaya. Pelatihan
Meliputi cara kerja pendataan kontak erat kasus COVID hingga penilaian manajemen resiko.
COVID-19 mulai dari lingkup RT dan RW. Tujuannya untuk tracing ini jadi membantu pihak puskesmas.
Ya, untuk melakukan tracing ke PX waktu itu, dan itu bisa target yang satu orang bisa 25 dan bisa.
Ditingkatkan lagi menjadi 100, itu juga karena terbantu oleh teman-teman yang dari TNI dan
Polri, termasuk juga teman-teman yang ada di kelurahan dan kecamatan.
Polsek Tenggilis Surabaya adalah salah satu yang telah mendapat pelatihan dan kini telah menerapkannya.
Sistem kerjanya, tim tracing Polsek Tenggilis akan mendapatkan laporan kasus positif COVID dari
Puskesmas di wilayahnya. Setelah itu tim akan terjun langsung ke lapangan untuk mengecek data.
Hingga mencari kontak erat dari kasus positif yang telah terkonfirmasi. Yang dilakukan oleh
Tracer Babin Kamtibmas ini.
Membantu melengkapi data tracing yang ada karena mereka memang sudah dekat ya dengan warga sehingga.
Kekurangan data kontak erat yang biasanya petugas dari puskesmas kan hanya kadang by phone, hanya.
Bertanya kepada orang yang terpapar saja, Babin Kamtibmas dan juga dengan Babinsa sih, mereka melakukan tracing mandiri. Jadi karena mereka
Sudah kenal dengan Pak RT, sudah kenal dengan warga sekitar. Artinya kita juga mendapat data kontak erat.
Lainnya. Angka kasus COVID-19 di Surabaya masih tinggi. Per tanggal 20 Februari 2021, data Satgas
COVID menyebutkan ada 20.993 kasus kumulatif COVID-19 di Surabaya. Saat ini, pemerintah Kota
Surabaya memiliki 500 orang tim tracing di luar Dinkes dan Puskesmas. Dengan penambahan tim tracing
Diharapkan mampu memperbanyak deteksi dan pendataan kasus COVID di Surabaya. Ghea Klarissa, Heru Sudarmanto, Surabaya.